Pemerintah menaikkan tarif PPh 22 atau pajak penghasilan pasal 22, tiga jenis barang impor.
Tarif PPh 218 item barang konsumsi impor naik dari 2,5 menjadi 10%.
Lalu 719 item barang impor yang digunakan dalam proses konsumsi dan keperluan lainnya.
PPh-nya naik 3 kali lipat dari 2,5 menjadi 7,5%.
Terakhir adalah 210 item barang mewah impor, PPh 22-nya naik dari 7,5 menjadi 10%.
Langkah yang disebut pemerintah untuk mengendalikan defisit neraca transaksi berjalan itu.
Juga diharapkan menjadi momen menggenjot industri dalam negeri untuk menggantikan barang impor tersebut.
Ya, tentu ini menjadi momentum bahwa ada keberpihakan terhadap.
Nah, keberpihakan ini diapresiasi oleh kalangan industri manufaktur.
Sebelumnya kan dengan tidak ada keberpihakan antara barang import dan barang domestik.
Karena dengan struktur tarif yang sudah bebas.
Nah, dengan demikian tentunya ini menjadi pemacu untuk menjadi lokal content.
menurut menteri kesehatan
Keuangan Sri Mulyani, naiknya tarif PPh ini membuka margin atau celah yang cukup lebar.
Bagi industri domestik untuk memenuhi permintaan barang-barang tersebut.
Dengan adanya tarif, dengan PPh naik plus adanya depresiasi.
Ini kesempatan bahwa industri dalam negeri punya margin sekitar 15-20% lebih rendah sekarang.
Sehingga mereka harusnya bisa respons dan industrinya sudah ada.
Sehingga mereka bisa masuk dan kita harap itu menciptakan pekerjaan.
Menciptakan nilai tambah dan menciptakan confidence.
Sri Mulyani berharap sektor industri lokal yang diharapkan bangkit di tengah kondisi ini.
Antara lain industri makanan dan minuman, industri kosmetik,
Serta industri peralatan rumah tangga.
Inesa Ayunesa, Jakarta.
Untuk kendalikan defisit neraca transaksi berjalan pemerintah.
Mengeluarkan jurus kenaikan PPh barang impor hingga menjadi 10%.
Tepatkah langkah yang diambil pemerintah atau justru hanya akan membuat mahal harga barang-barang impor?
Sehingga akan justru mengurangi daya beli masyarakat.
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Direktur Eksekutif Center for Indonesia Taxation Analysis, Cita Justinus Prastowo.
Pak Justinus, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Kalau pertanyaan saya langsung mengatakan tepatkah langkah yang diambil pemerintah?
Untuk menekan defisit transaksi berjalan dengan menaikkan ribuan.
Bahkan ribuan PPh barang impor, apakah tepat menurut Anda?
Ya, menurut saya sudah tepat.
Karena konteksnya satu ini respon yang harus cepat terhadap pelemahan rupiah.
Yang kedua, ada kebijakan lain yang akan mengikuti ini seperti yang disampaikan Menteri Keuangan itu.
Dalam konteks ini bagian dari sebuah kebijakan komprehensif, ini tepat sebagai awal.
Tapi kalau tidak segera diikuti dengan kebijakan lain yang juga.
Secara simultan itu mendorong ke arah peningkatan ekspor, memang ini menjadi tidak bermakna.
Apa saja kebijakan yang harus segera menyusul kebijakan kenaikan PPh impor ini?
Ya, pertama tentu mereview lagi apakah jenis barang yang dinaikkan pajaknya itu sudah sesuai.
Harus mengundang para pelaku supaya tidak mendistorsi perekonomian juga.
Yang kedua memberikan insentif karena ini kan judulnya adalah substitusi produk.
Supaya berganti ke produk domestik.
Harus ada list juga apakah memang ada substitusinya.
Kalau belum tersedia harus segera diberikan stimulus, insentif sehingga bisa disediakan dalam waktu dekat.
Dan harganya juga kompetitif.
Jangan sampai industri pelaku usaha menanggung beban harga ini yang nanti juga akan di shifting pada konsumen.
Yang ketiga kan kebijakan komponen dalam negeri yang sudah menjadi inisiatif lebih awal sebenarnya.
Hanya ternyata tidak dimonitor sehingga pelaksanaannya pun juga tidak tepat waktu, tidak tepat sasaran.
Ini juga harus segera dilakukan review.
Nah, kalau ini komprehensif, saya yakin ini akan berdampak karena judulnya keberpihakan dan mengenjot ekspor.
Maka harus day to day betul-betul diawasi dan diukur betul secara kuantitatif.
Kalau tidak efektif harus segera diganti dengan kebijakan lain yang lebih nendang pada upaya untuk membalik cadangan devisa kita.
Persen gitu ya kenaikannya, seperti misalnya adalah barang-barang untuk mobil mewah dan juga motor besar.
Kita lihat nanti sekalian datanya. Apakah menurut Anda sudah cukup tepat klasifikasi dan juga mungkin dari besaran pajaknya terhadap barang-barang tersebut?
Ya, yang pertama tanpa adanya kejadian seperti ini, dinamika ekonomi ternyata sinergi koordinasi antar kementerian juga tidak mudah dilakukan.
Jadi dengan adanya ini ternyata 4
ada protes dari kementerian lain gitu ya
iya minimal empat kementerian
Kementerian sekarang duduk bersama, mereview bersama-sama. Ini kan sebenarnya hal yang positif.
Yang kedua, karakter pasal 22 impor. Ini kan sebenarnya prepaid, pajak dibayar di muka. Jadi yang terdampak hanya cash flow sebenarnya.
Ya, importir akan membayar lebih besar, tapi di akhir tahun dia boleh mengurangkan itu sebagai pengurang beban pajak dia.
Jadi yang sekarang dijaga kan cash flow perusahaan supaya mendapat kompensasi. Nanti mungkin pengembalian yang lebih cepat dari kantor pajak.
Atau surat keterangan bebas bagi yang rugi itu juga bisa diberikan.
Lalu dari daftar barang ini memang kelihatan ada dua gambar besar ya.
Satu, barang konsumsi yang betul-betul memang itu konsumsi seperti minyak wangi, sabun, dan sebagainya.
Saya kira tidak ada alasan juga menggunakan produk dari
Semuanya lah di sini gitu ya.
Yang kedua bahan penolong ini. Bahan penolong ini finish good sebenarnya. Tapi bukan barang konsumsi.
Hanya finish good, misalnya seperti spion kendaraan.
Lalu komponen kipas angin seperti itu kan sebenarnya sudah finish good, tinggal dirakit di sini.
Ini bisa disediakan, pertanyaannya kenapa selama ini masuk kategori bahan penolong.
Sehingga tidak dilakukan upaya menumbuhkan produksi dalam negerinya.
Ini tanpa kemarin direview nggak akan ketahuan sebenarnya.
Termasuk misalnya begini, impor sepatu, sepatu jadi, tapi digunakan untuk bagian dari produksi.
Untuk karyawan atau buruh yang bekerja di produksi. Ini juga masih gray area.
Apakah ini barang konsumsi?
Termasuk komponen dari produksi.
Ini perlu clear, jangan sampai jadi disinsentif bagi industri.
Di sisi lain jangan ada free rider yang memanfaatkan ini lalu menjadi celah.
Itu yang menurut saya perlu direview.
Oke, sejauh ini barang-barang apa saja yang bisa kita katakan salah masuk kategori lah?
Yang harusnya merupakan barang jadi namun menjadi barang penolong gitu.
Ya, bahan penolong untuk mesin itu juga ada beberapa komponen-komponen yang tidak perlu dirakit lagi.
Tidak perlu di upgrade Indonesia.
Seperti mesin mobil gitu.
Mesin mobil, lalu bahan-bahan dari kendaraan tadi spion, bumper dan lain-lain, itu sebenarnya tidak perlu proses lebih lanjut.
Harusnya itu sudah finish good gitu ya.
Yang begini perlu direklasifikasi, tapi tadi lagi-lagi ini perlu review.
Maka kemarin saya usulkan ke Menteri Keuangan.
Harus ada task force yang memastikan ada review, jangan sampai mendistorsi perekonomian.
Lalu mendiscourage industri yang betul-betul butuh ini.
Lalu yang kedua diukur juga.
Margin, kan barang yang sama berapa besar margin harga antara dalam dan luar negeri.
Nah, ini perlu juga alat pengendalian yang lain di luar PPh 22 impor ini.
Oke, sehingga mau tidak mau akhirnya harus ada kebijakan insentif lagi.
Atau relaksasi untuk produsen di dalam negeri gitu ya.
Untuk membuat barang-barang yang saat ini masuk.
Kategori adalah barang-barang yang PPh-nya kena impornya naik gitu ya.
Jadi menurut saya pemerintah jangan berpikir ada tambahan penerimaan pajak.
Tapi tambahan penerimaan dari dua impor ini akan dikompensate ke stimulus atau insentif untuk industri.
Oke, sehingga jangan ini menjadi lahan justru untuk mencari
Target penerimaan pajak di akhir tahun gitu akhirnya ya.
Oke, terkait dengan besarannya menurut Anda apakah sudah cukup maksimal?
Atau justru ada klasifikasi yang bisa dinaikkan kembali gitu?
Karena kan tadi ada beberapa yang sudah kita tampilkan juga.
Menurut Anda apakah besarannya ini juga sudah cukup tepat?
Jika dibandingkan mungkin kembali dengan insentif yang didapatkan oleh para produsen di dalam negeri gitu.
Untuk memproduksi barang-barang yang impor tadi.
Ya, ini harus di-combine dengan jenis pajak lain.
Pungutan lain, yaitu bea masuk misalnya.
Itu masih bisa dinaikkan untuk beberapa komponen.
Karena kita termasuk yang paling longgar ya untuk biaya masuk.
Lalu yang kedua PPNBM.
Untuk barang-barang yang mewah bisa ditambahi pajak penjualan atas barang mewah.
Sehingga ada restriksi.
Meskipun secara normal itu dimungkinkan.
Tapi kan ini dari omset.
Dari pembelian, dari penjualan.
Tidak fair kalau terlalu tinggi tarifnya.
Karena ini mengasumsikan.
Ini kan cukup tinggi ya.
Jadi jangan sampai juga ini mengganggu cash flow perusahaan.
Maka harus dijaga betul, diukur betul.
Sehingga restriksi lain itu diperlukan.
Tadi bea masuk, PPNBM.
Yaitu pengetatan di bea cukainya sendiri.
Oke, seperti apa?
Pengetatan dengan kenaikan lagi tarif biaya masuk.
Atau seperti apa?
Nah, kita bisa melakukan proteksi dengan cara mewajibkan pembatasan.
Supaya kita juga bisa mengkuantifikasi, mencatat berapa kebutuhan impornya.
Ini domain Kementerian Perdagangan, Perindustrian, dan Bea dan Cukai.
Jadi menaikkan barang-barang yang wajib lartas.
Tentu yang dampaknya besar kepada perekonomian.
Tetapi sebenarnya bukan prioritas gitu ya.
Ini kadang-kadang kan.
Kita ini sekarang ada pergeseran dari industri pengolahan manufaktur ke perdagangan.
Ini juga harus dijaga betul.
Supaya tidak mengganggu roadmap mengembalikan industri sebagai tulang punggung perekonomian kita.
Oke, dari asosiasi importir mobil mewah nih mereka mengatakan.
Oh, kita tidak mau sebenarnya dikatakan bahwa penyumbang defisit transaksi berjalan gitu.
Yang cukup besar.
Tapi mereka juga akhirnya kena pajak yang paling tinggi juga gitu loh.
Apakah menurut Anda industri industri ini memang cukup tepat karena memang marketnya juga tidak terlalu besar?
Tapi kan dampaknya juga kontribusi ke defisit transaksi berjalan juga tidak terlalu besar gitu.
Menurut saya emang ini masih bisa dievaluasi ya.
Apalagi paling yang hanya yang terdampaknya yang CBU kan.
Yang completely.
Dan juga motor-motor besar gitu ya.
Itu bisa dikesampingkan.
Yang penting sekarang justru.
Karena kita sangat lemah di ekspor.
walaupun banyak komponennya masih impor juga gitu ya
Terutama dengan sedan.
Nah, kasih insentif.
Pembebasan PPNBM dan lain-lain.
Supaya bisa kompetitif.
Sedan ini di luar negeri.
Karena kita ini kehilangan momentum.
Akibat dari kebijakan fiskal yang kurang tepat di sektor otomotif.
Tapi nanti dengan pembebasan PPnBM bagaimana nanti ke penerimaan negara?
Apakah cukup signifikan juga akhirnya membuat penerimaan negara dari pajak pun juga akhirnya tergerus?
Karena mau tidak mau ada persaingan gitu kan untuk mengekspor.
Tapi juga PPh di impornya dinaikkan.
Dan produsen dalam negeri juga harus menjual lebih murah dibandingkan dengan barang barang impor ini.
Tentu ada multiplier dari situ ya.
Kalau PPnBM diturunkan atau bahkan dihilangkan.
Akan jadi insentif untuk ekspor.
Karena ekspor sedan kita termasuk rendah padahal demandnya tinggi.
Jadi bukan dalam negeri.
Nah, penyerapan tenaga kerja akan meningkat.
Otomatis pasal 21 akan meningkat.
Lalu PPN dalam negeri juga akan meningkat.
Hasil dari jual beli komponen, terutama yang kandungan lokalnya sudah tinggi.
Ini kesempatan juga sebenarnya untuk membangun industri yang lebih komprehensif.
Supply chain-nya antara hulu sampai ke hilir di otomotif ini.
Oke, jadi potensinya kalau kita berbicara dari industri otomotif untuk saat ini.
Dengan adanya sejumlah komponen seperti misalnya mesin, kemudian juga sampai kaca spion yang PPh-nya naik.
Sehingga potensinya juga mau tidak mau harga jual akan naik nih untuk otomotif.
Anda melihatnya seperti itu tidak?
Sebenarnya dua kemungkinan ya.
Kalau produsen atau importer ini melihat bahwa harga masih reasonable.
Dia tidak akan menggeser pajak ini kepada harga.
Tapi kalau dia melihat marginnya menipis.
Maka ada kemungkinan dia akan shifting sebagian kepada harga.
Jadi memang ada kemungkinan harga naik.
Kalau produsen memilih untuk shifting pajak ini ke harga.
Oke, jika kita berbicara tentang pajak.
Apakah ada pajak-pajak lain yang menurut Anda saat ini menjadi
Fokus dari pemerintah adalah defisit transaksi berjalan.
Kemudian juga tentunya awalnya dari defisit neraca perdagangan juga gitu ya.
Yang impornya selalu lebih tinggi kenaikannya dibandingkan dengan ekspor.
Apakah ada pajak lagi yang bisa dimainkan gitu?
Juga masih aman, tidak berpotensi untuk menaikkan harga jual.
Sehingga juga kembali daya beli masyarakat turun.
Sementara daya beli masyarakat merupakan penopang pertumbuhan ekonomi kita.
Kalau untuk impor saya kira sudah cukup ya.
Dengan data impor, lalu biaya masuk, PPNBM.
Nah, sekarang ekspor nih.
Defisit kita itu dikontribusi oleh jasa justru.
Dua hal ini bisa diberi insentif sebenarnya.
Karena ada dispute di luar konstruksi dan beberapa jasa lain itu kan kita anggap diserahkan Indonesia.
Itu menjadikan tidak kompetitif.
Lalu Indonesia gagal menjadi hub jasa.
Supaya bisa bersaing dengan negara lain.
Ini perlu penegasan pemerintah sebenarnya.
Kalau dari sini diberikan pembebasan, penegasan, saya kira ekspor jasa kita akan lebih banyak.
Sehingga akan membalik defisit.
Yang kedua migas.
Nah, migas ini kan kita defisit.
Kita sudah net importer.
Nah, sekarang kita harus berikan insentif untuk industri hulu migas.
Sudah bukan ya untuk
Mereka nggak masuk.
Sayangnya mereka nggak masuk.
Yang dapat itu yang kilang.
Tapi hulu migas tidak mendapat holiday.
Nah, sekarang sedang dibuat rencana peraturan Menteri Keuangan.
Pelaksanaan PP 27 2018.
Saya kira ini penting.
Kalau bisa pembebasan PPN dan lain lain diberikan.
Sehingga ada kelonggaran, ekspornya juga bisa lebih besar lagi.
Jasa dan juga migas gitu ya untuk mendorong ekspor.
Sehingga kenaikannya tidak kalah bersaing dengan impor gitu ya.
Kebutuhan kita memang cukup tinggi.
Terakhir, untuk pajak secara umum Anda melihat dengan adanya kebijakan.
Baru ini juga kebijakan yang seharusnya menyusul gitu ya.
Target pajak 2000.
Apakah akan ada perubahan atau kabar baik mungkin sampai targetnya gitu di 2018 ini akhirnya?
Kalau sampai 31 Agustus.
Justru penerimaan pajaknya bagus ya.
Ini 4 kali pertumbuhan tahun lalu.
Hampir semua jenis pajak juga tumbuh positif.
Menurut hitungan kami.
Artinya lebih baik dibanding tahun lalu.
Tapi ini kan ceteris paribus.
Kita tidak melihat kondisi selama 4 bulan ke depan.
Nah, apakah nanti perang dagang lalu pelemahan rupiah ini juga akan berdampak?
Dan ini juga bisa berdampak pada peningkatan.
Terutama di PPH Migas.
Kalau harga minyak juga terus naik.
Lalu harga komoditas juga naik.
PPN-nya juga akan tumbuh di sana.
Tapi yang penting sekarang harus di manage betul.
Dengan pengawasan day to day.
Sehingga terjadi pergerakan yang positif pada penerimaan pajak kita.
Itu yang harus diantisipasi menurut saya, variabel-variabel yang ada di luar kontrol pemerintah tadi.
Sehingga PPh dari barang impor ini harus segera diikuti dengan kebijakan pajak-pajak lainnya.
Insentif juga salah satunya untuk produsen dalam negeri.
Sehingga barang substitusi di dalam negeri lebih murah gitu.
Dengan kualitas yang sama.
Sehingga tidak perlu impor.
Dan ada multiplier nanti.
Dan juga tidak membuat defisit transaksi berjalan semakin melebar gitu.
Terima kasih Justinus Prastowo, Direktur Eksekutif Cita telah bergabung bersama kami.
Selanjutnya, apa kata Wakil Menteri ESDM Archandra Tahar terkait impor BBM di tengah melemahnya nilai tukar?
Usai jeda, kami akan kembali.